Begitu dingin dan sepinya di sini.
Sampai kapan kesepian itu harus aku jalani?
Aku harus mencari orang yang telah membunuhku.

aku harus mencari orang yang telah membunuhku
Begitu dingin dan sepinya di sini.
Sampai kapan kesepian itu harus aku jalani?
Aku harus mencari orang yang telah membunuhku.
Mereka adalah orang yang telah menghancurkan kehidupanku.
sampai kapan kesepian itu harus aku jalani
Kamu penghuni baru di tempat ini?
Dan apa yang menyebabkan kamu mati?
Saya mati tadi siang.
Kalau begitu, kita kenalan.
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
Hmm?
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
dan itu urban about dediably
Tidak mungkin kamu pasti bohong.
Aku berkata sebenarnya.
Aku tidak bisa menjaga Erika.
Ini semua di luar kemampuanku.
Aku sangat menyesal sekali.
Kalau saja aku tahu siapa penembak Erika.
Mungkin aku tidak sebingung ini.
Tadi siang, Erika dimakamkan.
Beno, kau mengatakan yang sebenarnya.
Kalau Erika mati dibunuh.
Di mana dia dimakamkan?
Mengapa tragedi ini harus menimpa dirimu juga, Erika?
Tidak ada yang tersisa dari kehidupan.
Semua harapan Mbak lenyap.
Lenyap untuk melihat kamu berhasil dan hidup bahagia, sayang.
Seharusnya aku yang bertanya itu.
Bukan kamu. Siapa kamu berani-beraninya masuk wilayah ini?
Dan kamu telah membuat kesalahan, hantu cantik.
Aku Marisa. Aku datang ke sini untuk mencari adikku yang baru saja dikuburkan di wilayah ini tadi siang.
Erika.
Aku.
Kepala keamanan di wilayah ini. Mengapa ketua RT si hantu Kapru belum melapor kepada saya?
Adikmu yang bernama Erika juga belum datang melapor. Sialan, dia sudah melanggar aturan.
Jadi ke mana adik saya sekarang, Pak?
Mana aku tahu.
Sebaiknya kamu harus pergi.
Dan cari adikmu di tempat yang lain.
Mungkin saja sedang gentayangan.
Maafkan saya sudah masuk wilayah ini tanpa izin.
Tolong sampaikan salam saya untuk Erika.
Manusia hidup sering kali jahil.
Kita yang sudah menjadi hantu.
Harus bisa menjahili mereka.
Aku bisa menjaili orang hidup.
Aku sendiri nggak bisa menyentuh orang hidup.
Aku tuh sudah mati, Kunti.
Sudah menjadi roh.
Itu masalah kecil.
Aku bisa membantu.
Aku bisa membunuh orang yang telah memperkosaku.
Dan merenggut kehidupanku, Kunti.
aku akan meminta kutipanmu
Cincin ini.
Memiliki khasiat yang ampuh.
Untuk menangkal hantu yang akan mencelakakan Neng.
Dan saya buat khusus untuk perempuan.
Neng harus percaya dengan khasiatnya.
Hantu itu tidak akan mencelakakan.
Neng karena balas dendam.
Jadi.
Saya harus memakai cincin ini.
Ke mana pun saya pergi.
Jika Neng mau selamat.
Cincin ini tidak boleh lepas dari jari Neng.
Saya tidak akan.
Tanggung dengan keselamatan Neng.